Jabodetabek saat ini bagian terutama di Jabodetabek bagian selatan.
Kami tetapkan berstatus siaga akan adanya potensi bencana hidrometeorologi di
Setidaknya beberapa hari ke depan.
Karena terjadi peningkatan potensi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Selain itu, wilayah DKI Jakarta, Jabodetabek bagian utara ini juga berpotensi hujan.
Dengan intensitas ringan hingga sedang yang cenderung terjadi di dini hari.
Kalau yang tadi hujan secara umum memang pagi hingga siang hari di wilayah Jabodetabek ini.
Akan cenderung cerah hingga berawan.
Kemudian potensi hujan yang disertai kilat atau petir dan angin kencang itu cenderung terjadi di siang.
Menjelang sore dan juga menjelang malam hari.
Terutama perlu diwaspadai di wilayah Jabodetabek bagian selatan.